Makasih banyak ya katanya ya.
Aku nggak peduli kakak tuh siapa. Buat aku kakaknya tuh satu-satunya kakak perempuan aku.
Sekarang sudah mulai berani sama saya.
Jangan Anda berani sentuh saya lagi, Pak Budi.
Anda mengerti? Jangan macam-macam kamu, Narotama.
Saya pecat kamu.
Saya penasaran. Kalau sampai Anda memecat saya, apa reaksi dari ayah Anda?
Kamu yang pintar, Naratama.
Pertama, kamu ambil hati papa saya.
Setelah itu Winona.
Setelah itu siapa?
Sebelum Anda menyalahkan orang lain,
Mungkin sebaiknya Anda mencoba melihat apa yang sudah Anda lakukan selama ini.
Siapa yang sudah menyakiti hati Winona.
Meninggalkan Winona di saat hari pernikahannya.
Siapa yang selalu membuat Winona sedih selama ini.
Kamu nggak usah terlalu banyak bicara sama saya.
Tapi tetap saya akui kamu pintar.
Tapi kenapa kamu lakukan ini semua?
Bosan jadi orang miskin? Hah? Bosan?
Sampai kapan sih kamu mau ngebanggain kekayaan orang tua kamu?
Ayo, aku mau ngomong sama kamu.
Mau ngomong apa lagi?
Mendingan sekarang kamu jawab sama aku.
Jangan pernah sakiti Winona lagi.
Ngapain kalian semua di sini?
Pengen diwawancara lagi?
Ini lagi ada salah paham aja.
Ya udah, aku pergi dulu ya.
Kita harus bicara, Nona.
Kamu tuh mendingan urusin aja papa kamu.
Aku tuh bukan siapa-siapa kamu lagi.
Jadi, selama
nara nara nara
Memang gak bisa melupakan aku.
Kamu sekarang jadi
Calon adik ipar aku.
Pokoknya gini, terserah apa pun anggapan kamu.
Ya, terserah itu apa.
Hari yang sudah aku tunggu selama lebih dari 6 tahun.
Tapi kenapa ketika tangan aku berada dalam genggaman Tanya,
Debar hati aku sudah hilang.
Makan yuk, udah jam segini loh.
Nara, kakak, melihat kalian berdua aku sangat bahagia.
Tapi kenapa hati aku sakit?
Bukannya Pak Maman suruh Papa kerja di bengkel ya?
Males ah, capek.
Pak, nanti Pak Maman marah loh.
Mah, Pak, sebentar lagi kita kaya, lihat tuh.
Jody mau menikah dengan Nona.
Dan kita bisa keluar dari rumah ini segera.
Nona sudah tidak mau tolong kita lagi.
Foto mesra Jody dan Nona.
Gak mungkin kan Herlambang mau membiarkan harga dirinya jatuh gara-gara foto mesra mereka.
Iya, Pa. Oke lah.
Orang tuanya Jody pasti nggak merestui hubungan mereka.
Tapi masa iya sih mereka rela malu?
Ini jelas-jelas anaknya ada di situ.
Papa nggak tahu urusannya. Pokoknya Herlambang masuk ke rumah sakit gara-gara membaca berita ini.
Ini lagi satu sinar.
Nona sama Nara jadi pacaran, tau nggak?
Jadi mereka pacaran?
Kamu itu maunya apa sih? Ha? Maunya apa? Terus-terusan menggoda Jody. Eh, Winona, kamu itu udah gak
Tapi setidaknya harga diri masih punya.
Gak ada laki-laki lain kecuali Jody.
Mungkin memang tidak ada laki-laki yang mau sama kamu.
Karena kamu nggak punya harga diri dan nggak punya otak, tahu?
Tante, bukan gitu.
Aku tahu sekarang Tante nggak akan percaya sama aku kan?
Cuma tante percaya dong sama aku.
Aku janji aku akan bawa orang yang menyebabkan semua ini ke sini.
Gak perlu, gak perlu, Winona.
Kalau kamu berani keluar dari perusahaan saya,
Nara akan saya pecat.
Kenapa harus Nara, tante-tante?
Nara tuh gak ada hubungannya sama semua ini.
Justru karena Nara baik, karena Nara sopan, karena Nara santun.
Makanya kamu gak usah bertingkah.
Kamu bertingkah, Lara yang hancur.
Bukan kamu yang hancur, Winona.
Winona pasti akan menyebabkan Nara aku.